Pada hari pertama masuk sekolah, siswa sekolah dasar di Lebak, Banten saling berebut bangku sejak pagi hari.
Tidak hanya siswa, orang tua siswa pun ikut berebut bangku mewakili anak mereka.
Meski hari masih gelap gulita, puluhan siswa sekolah dasar di Lebak, Banten ini sudah tiba di sekolah mereka di SD Negeri 1 Bojong Leles, Lebak, Banten.
Mereka tidak mau terlambat dan tidak kebagian bangku yang diinginkan pada hari pertama sekolah yang nantinya akan mereka duduki selama satu semester ke depan.
Tidak hanya siswa, orang tua siswa pun turut berebut menempati bangku untuk anak mereka.
Kalau misalkan kesiangan nggak dapat bangku ya?
Aksi berebut bangku ini terjadi pada tahun-tahun sebelumnya karena keinginan siswa untuk duduk paling depan.
Sementara di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, pada hari pertama masuk sekolah, para siswa dan orang tua siswa SD Negeri 1 Pancurendang, Kecamatan Ajibarang juga berangkat lebih awal.
Mereka rela datang lebih pagi agar dapat memilih tempat duduk sesuai dengan keinginan mereka.
Kenapa sih pengen biar depan apa gimana?
Pengen dekat sama bu guru.
Tak hanya siswa, sejumlah orang tua siswa juga ikut berangkat lebih awal dengan harapan anaknya mendapatkan bangku paling depan.
Jam 4 udah bangun, udah mandi sendiri.
Setiap tahun harus di depan.
Iya, di depan.
Iya, di depan.
Untuk menghindari konflik sesama orang tua karena berebut memilih bangku,
Pihak sekolah telah menempelkan daftar nama siswa di pintu.
Kelas berikut posisi duduknya.
Tim Liputan CNN Indonesia.